Direktur Komunikasi dan Media Badan Pemenangan Nasional atau BPN Prabowo Sandi, Hashim Djojohadikusumo menepis tudingan bahwa Prabowo Sandi menggunakan politik ketakutan.
Adik kandung Prabowo ini juga mengaku bahwa dirinya lah yang memutuskan untuk memboikot salah satu media agar tidak berhubungan dengan Prabowo Sandi maupun tim kampanyenya.
Berikut kami hadirkan kutipan wawancara langsung Hashim Djojohadikusumo dengan Alvito Dianova Gintings.
Mana yang duluan? Karena keinginannya berkuasa dia membaca buku, atau dia membaca buku nggak ada hubungannya sama keinginannya untuk berkuasa? Bukan.
Bukan, bukan berkuasa. Tidak, saya kira niatnya untuk berkuasa itu saya kira itu ciptaan dari pihak lain ya.
Dia tidak cari jabatan, saya bisa bersaksi. Dia sudah berapa kali selama 15 tahun ditawarkan apa jabatan.

Yes, ditawarkan juga oleh pemerintah, oleh Jokowi.
Dan tahun ini dan tahun lalu ditawarkan, saya hitung tiga kali jadi cawapres Jokowi.
Jadi ini sebenarnya benar ya Pak ya?
Jadi bukan hanya sekedar rumor.
Apa yang terjadi dengan itu?
Beberapa orang dekatnya Jokowi datang ke Prabowo yang menawarkan jadi cawapresnya Jokowi.
Saya kira kalau Prabowo bisa merubah nasib bangsa dengan Jokowi ya mungkin bisa dipertimbangkan.
Tapi itu bukan satu opsi ya.
Jadi itu bukan opsi?
Jadi sekali lagi.
Ya, sekali lagi saya mau tegaskan, Prabowo tidak berniat untuk cari jabatan.
Ya. Prabowo cari kekuasaan.
Terus terang saja.
Kita cari kekuasaan, dia cari kekuasaan untuk merubah nasib bangsa.
Kalau dengan jabatan ya hanya bergengsi-gengsian ya.
Ya bergengsi saja, ya punya jabatan, bisa nanti forrader, patwal itu.
Kalau mau itu aja sebenarnya sudah Dari dulu.
Dari dulu. Enggak.
Dia nggak cari itu.
Saya mau kembali lagi soal ke pencalonan wakil presiden ditawarkan menjadi cawapres.
Sempat dipertimbangkan?
Sempat dipertimbangkan Pak.
Yes, sempat dipertimbangkan.
Tapi kan dengan acuan itu.
Dengan acuan bahwa dia ikut bisa menentukan perubahan ya bangsa.
Dia bisa menentukan haluan negara dan bangsa itu bagaimana.
Itu dia minta itu dan ternyata tanggapannya kurang positif lah.
Sekarang kita bicara tentang media.
Media sekarang agak, frankly speaking, agak khawatir, Pak.
Agak khawatir untuk kemudian merapat ke Pak Prabowo.
Pak Prabowo dan kubunya menyebutkan secara spesifik satu atau beberapa nama media yang mereka percaya.
Tapi yang lain tuh kesannya kayak kamu nggak di pihak saya karena itu kamu jadi musuh saya.
Itu sebenarnya kayak gimana sih Pak Prabowo?
Terus sengaja saya yang kirim surat.
Saya edarkan itu surat internal, tapi kok bisa bocor ya?
Saya tegaskan keputusan dari Badan Pemenangan.
Ketuanya waktu itu memutuskan, kita waktu itu ini.
Nah, karena dia demokratis, kita semua ada musyawarah, kita bicara, setuju Pak Joko Santoso putuskan, kita boikot.
Prabowo tidak memusuhi semua media.
Tidak, tidak benar. Kami
Dan saya sering ketemu media kok.
Ya, dan saya lapor ke Pak Prabowo.
Nggak masalah.
Dan kehadiran Pak Hashim ke CNN Indonesia mudah-mudahan juga menunjukkan bahwa Transmedia nggak punya isu dengan.
Terus dengan Transgroup ya saya kira Transgroup netral dan harus netral kan.
Tapi apa yang sebenarnya ada di rencana tim Prabowo Sandi?
Apakah memang hanya mengandalkan sosial media atau media masih punya potensi yang akan digarap?
Ya, masih potensi. Potensi.
Masih punya potensi.
Sekarang kita akan lebih ke konten barangkali Pak ya.
Kita dengarkan informasi ini terlebih dahulu.
Ini adalah petikan wawancara Ketua Umum P3 Romahurmuziy terkait dengan apa yang menjadi pandangannya terkait dengan kampanye dari tim Prabowo Sandi.
Kita saksikan bersama.
Kita melihat bahwa yang sekarang dilakukan oleh kubu Pak Prabowo adalah.
Menggunakan strategi yang diadopsi oleh Trump dari propaganda Rusia yang dimulai dari tahun 2004 ya oleh Vladimir Putin pada waktu itu ketika pertama kali Georgia dan kemudian menginvasi Ukraina.
Jadi ada beberapa ciri.
Sebenarnya dua pada pokoknya yang dia lakukan.
Pertama adalah propaganda of fear.
Jadi membangun propaganda ketakutan seperti Anda lihat misalnya Budi, ketika Prabowo mengatakan Indonesia akan bubar.
Nah, kemudian yang kedua itu adalah obvious lies.
Kebohongan yang nyata.
Mobil Neno Warisman dibakar, padahal korslet sendiri.
Ratna Sarumpait dipukuli padahal habis operasi plastik.
Tempe setipis ATM, padahal nggak pernah ada tempe setipis ATM.
Jadi harga-harga naik, padahal 2 bulan berturut-turut BPS mencatat deflasi.
Nah, dua teknik ini digunakan oleh beberapa pertarungan politik di dunia internasional.
Khususnya dalam konteks presidensi.
Misalnya ketika Le Pen lawan dengan Macron, kalah.
Le Pen menggunakan teknik ini, tetapi kalah dengan Macron.
Tapi pada sisi yang lain misalnya Bolsonaro di Brazil itu menang.
Ini juga dengan teknik yang sama.
Meskipun popular vote-nya kalah dengan Hillary.
Jadi oke, kalau politik ketakutan yang dikhawatirkan.
Saya kira yang melakukan ke politik ketakutan pihak mereka kok.
Masa Prabowo dianggap apa ini apa?
Paslon yang mau mendirikan negara khilafah.
Itu di mana-mana kami dengar itu.
Itu politik hoax, pembohongan, dan ini.
Dan itu yang lakukan pihak mereka.
Ya saya sebut aja Victor Laiskodat.
Saya orang Kristen, Pak Alvita.
Di Gerindra Katolik banyak.
Kristen Protestan seperti saya banyak.
Nggak ada niat Prabowo dan kawan-kawan untuk mendirikan politik khilafah.
Yang justru yang menyebarkan luaskan.
Spreading the ini lies is pihak mereka.
Pak Romi itu bohong itu juga itu.
Yang jadi apa yang kasus Ratna Sarumpaet, kami yang jadi korban.
Kami yang jadi korban.
Prabowo korban, kami korban, saya korban.
Semua kami yang korban.
Ya, ini yang harus diluruskan.
Di mana-mana saya ketemu komunitas Kristen.
Kami dengar Prabowo akan mendirikan negara khilafah.
Itu yang lies.
Dan itu sudah jelas.
Mungkin Pak Romi nggak tahu itu.
Tapi dia tahu, dia kenal.
saya sering ketemu dia dua ribu empat belas
2014. Tapi konsep menakut-nakuti.
Konsep menakut-nakuti publik nanti Indonesia punah loh.
Nanti Indonesia bangkrut loh. Nanti.
Saya begini, itu bukan menakut-nakuti.
Itu adalah tanda sejarah di mana banyak negara, Pak Romi kalau dengar ya.
Pak Prabowo itu menunjuk sejarah, bukan menakuti.
Ada negara-negara yang saya kenal pribadi, termasuk Uni Soviet.
Ada negara namanya Uni Soviet.
Mungkin Pak Romi tidak ingat.
Romi juga masih ingat kita.
Muda pun bisa ingat.
Saya punya kantor di Moskow tahun 91, 75.
Anak buah. Ya.
Uni Soviet bubar jadi 15 negara.
Itu fakta sejarah.
Saya pernah punya dua pabrik di negara namanya Yugoslavia.
Mungkin Pak Romi nggak ingat negara Yugoslavia.
Tahun 92 bubar.
Dan ada perang saudara.
Itu ada dua negara.
Terus ada negara yang saya juga punya kantor namanya Sudan.
Saya punya kantor juga, Pak.
Di Sudan, ibu kota namanya Khartoum.
Saya kenal presidennya, Presiden Omar al-Bashir.
Itu pecah sudah jadi dua negara.
Ya, so ini bukan politik ketakutan.
Prabowo menunjuk kalau ada faktor-faktor tertentu.
Suatu negara seperti Indonesia yang majemuk.
Berpotensi besar untuk pecah.
Saya mendukung itu.
Karena saya alami dan saya menghayati apa yang itu.
So itu bukan politik ketakutan.
Ya.
Di kubu Pak Prabowo ini penuh dengan riak dan gelombang.
Misalnya begini, dengan PKS misalnya.
Masih bicara soal wagubnya siapa.
Wagubnya DKI Jakarta.
Dan karena itu tarik ulur cukup panjang, cukup lama.
Tidak menciptakan efektivitas bagi gaung suara kampanye Prabowo Sandi.
Begitu juga dengan Demokrat yang kayaknya karena nggak jadi RI 2-nya Pak Prabowo.
Kemudian Demokrat agak menarik diri.
Tapi sekarang nempel lagi.
Yang sering kita lihat Pak Zulkifli Hasan yang sering bersama Mas Sandi ke mana-mana.
Ini sebenarnya kita bicara tentang soliditas.
Di saat mereka punya beban untuk menguatkan basis mereka di daerah.
Supaya suara mereka signifikan, supaya masuk ke PT di DPR.
Di saat yang sama mereka juga harus memenangkan Prabowo.
Yang saya lihat, Pak Alvito, kan saya kan di badan pemenangan.
Saya sering rapat sama ya, apa, perwakilan dari partai, dari PAN, dari PKS, dari Demokrat.
Hadir, kita meeting hampir tiap hari.
Wakil saya, terus Pak Joko Santoso, terus dihadiri.
Saya sering rapat sama Pak Hinca berapa kali.
Dihadiri Pak Priyo Budi Santoso, Edi Suparno, ada dari Pak siapa Mustafa Kemal.
Dari siapa? PKS hadir.
Rapat sekjen, dan saya sering diundang untuk rapat sekjen.
Saya lihat kerjasama cukup bagus kok. Ya.
Tapi mungkin mesin pilpres baru nyala di Januari, Pak ya?
Enggak, kita sudah mulai.
Saya kira Sandi ke mana-mana, Prabowo ke mana-mana.
Dibantu, didampingi beberapa partai lain.
Sudah mungkin ya mungkin nggak di cover oleh pers ya.
Saya juga hadir berapa kali.
Yang jelas pers akan.
Hadir.
Selalu hadir.
Apa pun yang terjadi, apa pun yang disampaikan oleh Pak Prabowo.
Di mana ada Pak Prabowo, mestinya media ada di sana.
Kami ada di sana yang jelas dan yang pasti.
Saya nggak bisa mewakili media lain dan Pak Sandi gitu.
Nah, yang strategi apa namanya yang lain kita nggak terlalu tahu banyak.
Karena ada juga yang mengatakan ini mungkin mereka agak setengah hati karena.
Jangan-jangan nanti yang dapat apa namanya?
Political gain-nya hanya Gerindra saja.
Karena Pak Prabowo dari Gerindra.
Kita sudah sepakat-sepakatan, sudah ada sepakatan bahwa partai-partai yang ikut koalisi akan dapat jatah menteri kabinet yang besar.
Kalau nggak salah PKS akan dapat 6 menteri.
PAN akan dapat 7.
Demokrat ada angka tertentu.
Saya kan jelas kok.
Kalau PAN dengan pemerintah Jokowi hanya satu menteri.
Bisa dapat 7 menteri dari Prabowo.
Pak yang cukup serius soal dana misalnya?
Ini kan orang banyak melihat begini.
Kalau Prabowo Sandi tenang aja lah, ada Pak Hasim di sana.
Ada Sandiaga Uno, itu pendekar-pendekar bisnis di Indonesia masuk namanya di list Forbes top 50.
Berat, bagi kami berat.
Pak Sondi berat, bagi saya berat.
Sandi juga ya apa saya kira dipersulit.
Kawan-kawannya, ya saya kira bukan rahasia umum lagi lah.
Kawan-kawan sudah dapat, kawan-kawannya Sandi sudah diwanti-wanti.
Jangan bantu Sandi.
Ada itu, cukup banyak.
Ya, Anda bisa menilai kan?
Pesan-pesannya, wanti-wantinya gimana kan? Ya enggak?
So, saya kira tidak gampang.
Di Indonesia ini jadi oposisi tidak menyenangkan lah.
Yang saya dengar secara periodik diumumkan.
Berapa dananya, asalnya dari mana, dibagikan apa, dipakai untuk apa saja.
Itu memang komitmen dari awal. Ya.
Untuk tujuannya Tapi ya jelas kami kalah sama pihak lain, pihak sana.
Pihak sana kan saya kira nggak ada batas ya menurut saya. Ya.
Ya, artinya selain Pak Hasyim dan Sandi misalnya, dari mana lagi sumber dana?
Ada beberapa kawan yang masih berani.
Tapi saya nggak boleh dong saya sebut namanya siapa.
Hari ini saya dikirim mendapatkan WhatsApp broadcast soal penggalangan dana dari publik.
Itu juga dilakukan?
Dan yang betul-betul mengharukan.
Orang-orang yang kirim 50 ribu, 80 ribu, 20 ribu, 30 ribu, luar biasa.
Anda bisa cek, Pak Alvito, Anda bisa cek ini benar real atau tidak. Ini.
Ini sandiwara, ini Abu Nawas atau apa?
Politik Prabowo pada Jumat esok 28 Desember 2018 jam 9 malam hanya di CNN Indonesia.